Aku ingin mengetahui kabar.
Senopati Sancang Lodaya.
Putraku Walangsungsang.
Apakah ada kabar dari mereka?
Apakah mereka berhasil?
Dari anak buah Kuranda Geni di perbatasan.
Sandika Gusti Prabu.
Sampai saat ini.
Belum ada kabar sedikit pun.
Tidak ada kabar sedikit.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Prajurit yang dikirim sampai saat ini.
Segera kirim telik sandi kembali.
Terjadi sesuatu yang
Di sana.
Sandika Gusti Prabu.
tidak ada kesalahan
tidak ada kesalahan
tidak ada kesalahan
tidak ada kesalahan
tidak ada kesalahan
Ternyata mereka belum musnah juga.
Aku
Kau
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Kau
Aku akan menang.
Aku akan menang.
tidak ada kesalahan
Lepas.
Apa?
tidak ada kesalahan
Selasa.
Kenapa kau
Pergi terlalu cepat.
Patna, ibu masih ingat.
Ingin bersamamu.
Ibu masih ingin melihatmu.
Tumbuh besar bersama ibu.
Terima kasih, Selasi.
Kau sudah.
Hadir dalam.
tidak ada kesalahan
Ibu.
Walaupun hanya sebentar.
Ibu sudah
Merasa sangat bersyukur bisa bersamamu.
Tidak bisa merawatmu dengan baik.
Beristirahatlah dengan tenang ya.
Kamu sudah tenang sekarang.
Di tempat yang indah.
Di tempat yang nyaman.
Tidak ada lagi rasa sakit.
Tidak ada lagi kesedihan.
Ibunda tidak akan melupakanmu.
Ibunda selalu ingat.
Saat-saat pertama kali kita bertemu.
Ragamu terkubur dalam tanah.
Tapi ibunda tidak akan pernah melupakan.
bila hubungertu bersama saya
ibunya sampai mereka saling mencari
Aku
Aku
Ibunda, sudahlah Ibunda.
Ibunda jangan terlalu bersedih.
Kita doakan saja yang terbaik untuk Selasi.
Kita semua sangat sedih karena Selasi meninggalkan kita.
Tapi jangan sampai kita meratapi kepergiannya, Ibunda.
Ibunda harus mengikhlaskannya.
Kita doakan saja.
Semoga Allah memberikan tempat yang terbaik di surga untuk Selasi.
Ibunda, setiap yang bernyawa pasti akan mati.
Kita hanya saja menunggu giliran kapan dipanggil oleh Allah.
Insya Allah, Selasi sudah tenang di sana.
Jika Bunda terus sedih.
Selasih pun juga akan sedih melihat Bunda seperti ini.
Dan mendoakan Selasi.
Yang dikatakan oleh Rai Kian Santang itu benar, Ibunda.
Lebih baik sekarang ibunda kembali.
Ibu akan selalu mendoakan. Mari, Ibunda. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard.
Yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim.
Lukanya masih parah.
Luka ini masih bisa disembuhkan.
Tidak bisa kembali seperti semula.
Jaga.
Dewa Batara.
jaga dewa batar
Kenapa Raka melakukan ini semua?
Aku benar-benar sangat ikhlas.
Melakukan semua ini.
Ini sebagai penebus.
Akan aku serahkan.
Untuk menyelamatkanmu, Rai.
Aku benar-benar sangat sadar.